Terkait rencana kehadiran kembali TikTok Shop, pelaku UMKM menegaskan platform tersebut harus berpihak pada produk dan pelaku UMKM Indonesia.
Rohman pernah bekerja serabutan sebagai kuli bangunan hingga buruh pabrik.
Seperti yang terjadi di kawasan Pasar Senen, Jakarta Pusat.
Perbedaan elektoral jalur menuju 2024.
Kan Wisnunya pindah ke Borneo gitu. Jadi secara squad tidak banyak berubah.
Nah, lalu bagi para perokok ini dok, kan otomatis kalau para perokok mungkin paru-parunya